Presiden Joko Widodo akhirnya memberi komentarnya terkait nama Komjen Pol Tito Karnavian.
Menjadi satu-satunya nama yang dipilih Presiden untuk maju sebagai calon Kapolri yang baru.
Sementara calon tunggal Kapolri, Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian menyatakan
Akan merangkul para senior di Korps Bhayangkara untuk bekerja sama jika terpilih menjadi Kapolri nanti.
Menurut Tito, reformasi Polri merupakan pesan dari Presiden agar pelayanan publik diutamakan.
Dan berdampak pada profesionalisme dan juga penegakan hukum.
Jadi memang benar kemarin Senin 15 Juni 2016 saya telah menyerahkan.
Menyampaikan surat permohonan persetujuan calon Kapolri ke DPR.
Dan saya mengajukan calon tunggal, yaitu Komjen Polisi Tito.
Karena. 6-7 tahun lagi ya pensiun.
Tapi ketika kemudian 3 hari yang lalu, 2 hari yang lalu.
Saya disampaikan, diminta pendapat, sama pandangan saya seperti itu, saya mendorong senior.
Tapi kemudian ketika diberitahu sudah ada keputusan dan ini adalah keputusan dari pimpinan.
Maka sebagai prajurit sama Polri dan TNI.
Itu tidak boleh membantah.
Dan tidak boleh menolak, apalagi dari pimpinan tertinggi seperti Presiden.
Dan tentu saya akan all out saya laksanakan.
Pak Presiden sudah memberikan pesan langsung ke Pak Tito, Pak?
Penunjukan apa pesan dari Pak Presiden?
Saya nggak perlu sampaikan, yang paling utama beliau inginkan ada reformasi.